Satuan Narkoba Polres Kota Tasikmalaya berhasil membongkar peredaran sabu-sabu yang dikendalikan oleh penghuni lapas.
5 kurir dan 1 tahanan Lembaga Pemasyarakatan Tasikmalaya ditangkap petugas.
Petugas juga berhasil mengamankan 7 gram paket sabu-sabu dan sebuah alat isap.
Hendi, Indra, Arif Rahmat, Kurnia, dan Permana hanya bisa tertunduk lesu saat digiring oleh Satuan Narkoba Polres Kota Tasikmalaya.
Kelima pelaku ini merupakan bagian dari jaringan pengedar narkoba yang dikomando oleh Nugroho, tahanan kasus narkoba Lembaga Pemasyarakatan Tasikmalaya.
Nugroho baru 7 bulan menghuni lapas.
Kiriman dari Jakarta, Pak. Sekali itu berapa banyak? Paling banyak 5 gram. Ya, yang jual di wilayah Tasik, Pak. Wilayah Tasik aja. Ya, waktu itu saya dapat besukan dari teman, ya teman bawa HP plus sama kartunya.
Awal mulanya saya memakai saudara Eo karena tidak terpakai sama saya.
Beliau saya tanya kalau kerja suka dengan adiknya, namanya.
Ya sudah, saya langsung sama.
Saya umpet-umpetan, Pak.
Orang kamar pun tidak ada yang tahu, Pak.
Sama saya.
Iya, kalau di kamar mandi.
Untuk melancarkan bisnisnya di luar penjara,
Lima warga Cempaka Warna, Kelurahan Cilembeng ini sebagai kaki tangan.
Tugas mereka menjadi perantara yang mengambil dan mengantarkan narkoba kepada pembeli.
Dalam satu hari, komplotan ini bisa melakukan hingga 7 transaksi.
Siapa Pak yang mengendalikan operasi ini?
Yang mengendalikan yang orang dalam langsung.
Pakai apa, Pak?
Semua pakai HP.
Udah berapa lama katanya, Pak, pengakuan?
Dia pengakuannya sih sudah lama ya.
Yang jelas dia sudah punah hampir.
Artinya dia ditangkap di dalam lapas ya.
Ya, bukan ditangkap ya.
Dari tangan para tersangka, petugas berhasil mengamankan 7 gram paket sabu-sabu.
Sebuah alat hisap, serta alat komunikasi.
Kelima tersangka kini terancam hukuman 5 tahun penjara.